Saya memang mengundang.
Almarhum Roy dan Elsa untuk datang ke rumah saya.
Kalau kamu diem.
Berarti kamu mau ya?
Yaudah kita ketemu.
Ya udah, sampai ketemu.
Kamu datang ya ke rumah Mbak hari ini jam 5.
Dan di saat Roy datang.
Elsa belum datang.
Saya harus meninggalkan Roy.
Karena saya harus mengambil makanan ojek online.
saya yang udah saya pesan
Stop, stop.
Kok minta Pak Yongki stop mobilnya?
Itu kenapa tuh?
Orang itu kenapa, Cus?
Kok dibawa polisi?
Itu kayaknya maling deh.
Untuk membuat kamu happy, nak.
Rena tahu soal.
Kok dibawa polisi?
Itu kayaknya maling deh.
Terus mau bawa ke mana, Cus?
Jadi penjara itu.
Tempat orang nakal dihukum.
Jadi kalau ada orang yang nakal akan ditangkap.
Terus dimasukkan penjara oleh polisi.
Mereka akan pulang kalau hukumannya semuanya sudah selesai.
Gak bisa ketemu mama papanya dong.
Gak akan bisa seperti Rena ketemu sama mama sama papa kayak sekarang.
Jadi harus tunggu semuanya selesai dulu baru ketemu.
Reina dan siapa pun itu harus jadi orang baik ya.
Supaya tidak dihukum sama polisi terus dimasukin ke penjara.
Ayo, Pa, kita muter lagi.
Ma, Pa, aku langsung jalan ya.
Soalnya kan sidang kedua udah mau digelar.
Soalnya mama lagi kurang enak badan.
Sidang pertama kemarin itu sangat memukul perasaan.
Maaf.
Mama sama papa istirahat aja di rumah, gak apa-apa.
aku jalan sekarang ya
amit ya assalamualaikum
Ma, Din, udah siap kan?
Persidangan dimulai 2 jam lagi.
Mama.
Ada urusan orang dewasa lagi ya?
Aku jadi penasaran.
Urusan orang dewasa itu apa sih?
ada urusan orang dewasa apa sih
Nanti kalau kamu sudah besar, kamu pasti akan tahu sendiri ya.
Ya udah kalau gitu mama, papa sama oma pergi dulu ya.
Kamu berangkat ke sekolahnya sama Ncus.
Nanti habis dari sana baru kita main bareng ya.
Berangkat dulu ya, Nak, ya.
Sayang.
Bye.
Baik, sidang akan kami buka.
Kami panggil saksi pertama dan saksi utama.
Dalam kasus tindak pidana.
Saudari Andini Karisma Putri Alfari.
Silakan maju ke depan.

anda kami sembah dulu
Saudara Andin, silakan ikuti kata-kata saya.
Dengan ini saya bersumpah demi Allah.
Saya bersumpah atas nama Allah.
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya.
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya.
Dan tidak lain dari yang sebenar-benarnya.
Dan tidak lain daripada yang sebenar-benarnya.
Semoga kesaksian dari Mbak Andin tidak semakin memberatkan hukuman gue.
Silakan.
namun rasunkan disertakan
untuk mencari keindahan
itu sudah tak ada
Silakan.
jadi terima kasih
buat selama itu
Tolong ceritakan kronologis tentang pembunuhan Roy.
Pada hari kejadian, saya memang mengundang almarhum Roy dan Elsa untuk datang ke rumah saya.
Kalau kamu diem, berarti kamu mau ya.
Yaudah kita ketemu.
Ya udah, sampai ketemu.
Elsa, kamu datang ya ke rumah Mbak hari ini.
Jam 5.
Dan di saat Roy datang, Elsa belum datang.
Saya harus meninggalkan Roy di rumah.
Karena saya harus mengambil makanan ojek online saya yang udah saya pesan.
Dan ketika saya udah sampai sana, Roy sudah terbunuh.